Kita ke informasi lainnya setelah buron selama sepekan, Anwar alias Rizal.
Napi buron dari rumah tahanan Salemba, Jakarta Pusat.
Dibekuk tim Reserse Mobil Polda Metro Jaya di kawasan Jasinga, Bogor, Jawa Barat.
Anwar terpidana kasus pencabulan dan pembunuhan siswi Madrasah Sanawiyah.
Jasinga Bogor ditangkap di sebuah gubuk di Kampung Barengkok, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Saat diinterogasi, modus kaburnya Anwar mengaku memanfaatkan keramaian kunjungan.
Di saat lapas pada saat Lebaran.
Anwar memakai riasan lipstik dan kerudung untuk mengelabui petugas rutan saat melarikan diri.
Atas perbuatannya Anwar sudah divonis seumur hidup.
Proses penjemputan Anwar oleh tim Resmob Polda Metro Jaya sendiri diiringi tangis histeris ibu dan juga saudaranya.